Kita ke informasi lain, Gunung Api Gamalama di Ternate, Maluku Utara mengalami erupsi Kamis siang.
Aktivitas kegempaan juga menyertai erupsi minor ini.
Gunung api Gamalama di Ternate, Provinsi Maluku Utara mengalami erupsi Kamis siang.
Oktober 2018 sekitar pukul 11.52 waktu Indonesia Timur.
Aktivitas kegempaan juga menyertai erupsi minor ini.
Abu vulkanik yang disemburkan Gamalama setinggi 250 meter atau sekitar 1.965 meter di atas permukaan laut.
Erupsi Gamalama diawali dengan peningkatan aktivitas kegempaan yang sangat singkat.
Satu jam sebelum erupsi tercatat 8 kali gempa vulkanik.
Abu vulkanik yang disemburkan Gamalama mengarah ke barat laut dan berdampak terhadap Kecamatan Ternate Utara, Ternate Barat, dan sebagian Pulau Ternate.
Lama-lama mulai mengeluarkan.
Abu letusan atau terjadinya letusan.
Itu terjadi pada pukul 11.52 waktu Indonesia Timur.
Yang asap putih kelabu tebal, tinggi lebih kurang 250 meter dari permukaan puncak.
Mengarah ke barat laut.
Terkait dengan kegempaan, Pak?
Kalau kegempaan kurang lebih 1 jam sebelum terjadi letusan.
Itu gempa-gempa vulkanik mulai terekam.
Sampai kurang lebih.